Selamat sore rekan-rekan media.
Pada kesempatan sore ini kami dari Satgas Damai Cartenz akan melaksanakan kegiatan press release.
Di mana kami ada beberapa hal yang disampaikan.
Yang pertama bahwa menyatakan benar bahwa Operasi Damai Cartenz telah melakukan penangkapan.
Pada salah satu tersangka yang diduga melakukan penembakan terhadap Danramil.
Kemudian yang kedua, bahwa penangkapan dilakukan di Distrik Paniai Timur, Kampung Bapauda.
Kabupaten Paniai oleh Satgas Gakkum Operasi Damai Cartenz.
Dan yang ketiga, sementara ini sudah dilakukan penyidikan untuk mendalami peran yang bersangkutan.
Dari keterangan Polres Nabire juga kami peroleh informasi bahwa
Tersangka merupakan tersangka kasus 2 kasus 365 dan juga 12 TKP kasus curanmor.
Jadi jelas bahwa tersangka merupakan penjahat yang terlibat dari berbagai peristiwa kriminal.
Kemudian terakhir kami harapkan dan tentunya doa dari rekan-rekan, semoga kami dari Operasi Damai Cartenz.
Bisa melakukan pengungkapan dan penangkapan semua tersangka yang terlibat dari kasus penembakan.
Demikian, apabila ada pertanyaan silakan.
Kemudian untuk yang bersangkutan ini di organisasi KKB gitu, keterlibatannya seperti apa?
Untuk itu kita peran-perannya sedang kita dalami.
Karena ini baru datang, kita lakukan pemeriksaan singkat, tapi kami yakini bahwa kita paling tidak sekurang-kurangnya.
Punya alat bukti untuk menyatakan dia ini terlibat dalam kegiatan penembakan dan.
Dan kalau dari keterangan tersangka, ada berapa orang pelaku pada saat itu? 7 orang.
Kan kalau tidak salah di rilisnya itu disebutkan bahwa Danramil itu ditembak.
Ditembak. Ya. Apakah yang tersangka yang melakukan penembakan atau tersangka lain?
Ya, itu kalau untuk peran-perannya kami sedang dalami.
Pastikan bahwa dari hasil visum memang kita.
Juga menemukan sekurang-kurangnya ada satu.
Ada satu lubang peluru yang mengenai tubuh dari almarhum.
Dan kita pastikan bahwa memang itu ditembak, jatuh, kemudian dilakukan penganiayaan.
Untuk sementara kan kita tahu bahwa di Paniai kan banyak kelompok-kelompok AKB. Ini.
Yang melakukan penembakan dia termasuk kelompok mana dia?
Dia termasuk salah satu kelompok.
Ini ada gambar, ini adalah kelompoknya.
Ini kami dapatkan alat buktinya.
Ini mereka berkumpul sebelum melakukan kegiatannya.
Sebelum melakukan kegiatan, pemimpin kelompoknya adalah Osea Boma yang paling kanan.
Orang saat ini identitasnya sudah diketahui dan statusnya sekarang apa sudah dimasukkan DPO? Ya.
Kalau sementara ini ada sudah 5 orang yang kita kenali.
Untuk pendalaman selanjutnya, tadi kami sampaikan mungkin dalam tahap penyidikan selanjutnya.
Komandan, dari keterangan tersangka mungkin penembakannya apakah terencana atau memang sporadis saja dilakukan?
Ini kegiatannya direncanakan. Berarti korban ini sudah jauh-jauh hari menjadi
Kalau itu kita sedang dalami, tapi bahwa peristiwa penembakannya itu direncanakan. Dan.
Selain dari kasus yang ini, apakah ada catatan kriminal yang lain?
Ya, tadi yang kami sampaikan tadi informasi dari Polres Nabire yang bersangkutan.
Artinya tersangka yang kita amankan itu terlibat.
Yang pertama adalah 2 TKP 365 penjamretan.
Kemudian 12 TKP curanmor 363.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu.
Yang Mulia Ketua Bapak Suhartoyo.
Yang Mulia Bapak Saldi Isra.
Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Yang Mulia Bapak Daniel Yusmik Peko.
Dan Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Dan Bapak Ibu sekalian.
Bapak Menko PMK dan Menko Perekonomian.
Tadi sudah dijelaskan banyak tentang kebijakan anggaran.
Kami langsung menjelaskan tentang program program.
Yang kami lakukan di Kementerian Sosial.
Yang mulia para hakim, kami ingin menyampaikan bahwa tahun anggaran Mahkamah tahun anggaran 2025.
Anggaran Kementerian Sosial sebesar Rp87.275.374.140.000.
Anggaran tersebut dilaksanakan melalui program perlindungan sosial.
Sebesar 86.100.271.705.000 atau 98,65%.
Ini adalah bagian dari program yang tadi dijelaskan oleh bapak-bapak sebelumnya dan bapak ibu sebelumnya.
Sebesar 496 triliun dari perlindungan sosial.
Kemudian program dukungan manajemen sebesar 1 triliun.
175.102.435.000 atau 1,35%.
Dengan penjelasan bahwa anggaran perbelanja.
Belanja pegawai 438 miliar.
438,17 miliar atau 0,50%.
Belanja barang Rp3.353 triliun, 3,84%.
Belanja modal 167,22 miliar atau 0,19%.
Belanja bantuan sosial 83 triliun 316 83.